Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Pemerintah kembali melakukan penyesuaian terkait aturan bagi pelaku perjalanan dalam negeri.
Jurubicara Satgas Penanganan COVID-19 menjelaskan aturan tersebut tertuang.
Dalam surat edaran nomor 21 tahun 2021.
Yang merinci aturan para pelaku perjalanan dalam negeri.
Baik yang menggunakan moda transportasi darat, laut, dan udara.
Aturan Surat Edaran Nomor 21 Tahun 2020.
Yang merinci aturan para pelaku perjalanan dalam negeri ini.
Berlaku sejak 21 Oktober 2020.
Sampai waktu yang ditentukan sesuai perkembangan COVID-19.
Untuk perjalanan dengan pesawat tujuan Jawa Bali,
Wajib menunjukkan dokumen kartu vaksinasi minimal dosis pertama.
Dan hasil PCR yang berlaku 2 kali 24 jam.
Penerbangan mulai membuka pelayanan.
Pengaturan syarat pelaku perjalanan dalam negeri.
Yaitu menjadi pertama untuk tujuan ke wilayah Jawa Bali.
Yang juga diatur di dalam Instruksi Mendagri nomor 53 tahun 2020.
Untuk moda udara wajib menunjukkan dua dokumen.
Dan surat keterangan hasil negatif tes RT-PCR.
Yang sampelnya diambil dalam kurun waktu maksimal 2 kali 24 jam sebelum keberangkatan.
Sementara untuk perjalanan rutin darat dengan moda transportasi pribadi maupun umum.
Dalam satu wilayah aglomerasi secara nasional.
Tidak membutuhkan dokumen perjalanan khusus.
Namun harus tetap menerapkan screening dan protokol kesehatan.
Juru bicara Kementerian Perhubungan Adita Irawati mengatakan. Lalu transportasi darat.
Penetapan kapasitas penumpang tergantung.
Dengan level PPKM setiap daerah.
Jika berada di level PP 3 dan 4,
Sementara wilayah di level 1 dan 2.
Lalu untuk transportasi darat.
Kapasitas juga diatur.
Yaitu untuk daerah dengan kategori PPKM level 3 dan 4.
Dan 100% untuk daerah dengan kategori PPKM level 1 dan
Level 2. Sedangkan untuk transportasi laut, di wilayah dengan PPKM level 4,
Untuk kereta api,
Dan masih dilakukan pembatasan penumpang.
Namun tetap ada penyesuaian.
Seperti mengizinkan anak di bawah 12 tahun.
Untuk menggunakan kereta api.